Dalam rangka memperingati Hari Pendidikan Nasional, Komunitas Badut Pustaka di Tasikmalaya, Jawa Barat
Mengajak anak-anak untuk menunggu waktu berbuka dengan membaca buku. Ya.
Kegiatan yang menyenangkan sekali ya buat anak anak ya.
Selain bertujuan untuk menanamkan minat baca sejak dini.
Sosialisasi rajin membaca diharapkan mampu mengurangi potensi kecanduan penggunaan gawai pada anak.
Perkumpulan Jurnalis Tasikmalaya dan Badut Pustaka menggelar ngabuburit literasi.
Siswa-siswi yang masih duduk di sekolah dasar Desa Leuwi Budah, Sukaraja, Tasikmalaya, Jawa Barat ini.
Mengikuti kegiatan baca buku dengan antusias.
Senang. Ini lagi ngabuburit ya?
Ngabuburit sambil lihat badut, sambil baca, seru nggak?
Terus takut nggak lihat Om Badutnya?
Baik ya Om Badutnya ya? Baca katanya. Baca ya.
Selain belajar membaca bersama ratusan buku pelajaran, cerita mendidik, dan sejarah agama Islam.
Para pengajar berkostum badut ini juga memberikan trik membaca agar mata anak-anak tidak mudah lelah.
Gerakan Badut Literasi sudah berdiri sejak tahun 2017.
Dengan menyasar pelajar di pelosok daerah.
Terutama yang kurang memiliki akses, sarana dan prasarana.
Menerapkan untuk literasi membaca kepada anak-anak.
Untuk mengurangi anak-anak bermain gadget.
Terus anak-anak minimal ada kegiatan satu hari itu ada membaca halaman.
Pengalaman lain dan minimal menambah wawasan.
Dan tidak hanya pelajaran membaca yang bisa menjadi bekal para siswa di kemudian hari.
Di akhir acara, para siswa juga mendapat bonus pertunjukan badut.
Sulap.
Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.